Jalur Nagreg sempat mengalami kepadatan pada Senin siang 3 Juni 2019.
Lintasan atau lantas polisi memberlakukan rekayasa buka tutup di Jalan Cagak.
Pemudik diarahkan ke Jalan Raya Garut untuk menghindari tumpukan kendaraan di jalur Limbangan, Tasikmalaya.
Buka tutup ini dilakukan secara situasional bila kendaraan mengular dari arah Limbangan hingga simpang Lingkar Nagreg.
Kepadatan yang sama sempat terjadi Minggu malam pada tanggal 2 Juni kemarin.
Meskipun demikian, Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung mencatat kendaraan yang melintas di jalur Nagreg ini mengalami penurunan dibandingkan dengan tahun lalu.
Penurunan jumlah kendaraan membuat jalur Nagreg ramai lancar, cenderung lengang sepanjang masa mudik Lebaran.
Sejak H-7 hingga H-2, jumlah kendaraan yang melewati jalur Nagreg mencapai 394 ribu kendaraan.

Kondisinya bisa dikatakan naik turun seperti itu.
Rata-rata terkadang terjadi kepadatan, namun terjadinya di beberapa waktu tertentu.
Mungkin ada sekitar pada pukul 23 waktu Indonesia Barat setiap malam, kemudian pada pukul 6 hingga 7 pagi, dan juga pada pukul 1 siang.
Dan nantinya diprediksi akan ada lagi pada pukul 17 atau sekitar pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Nah, waktu-waktu ini biasanya memang kepadatan ini terjadi karena memang adanya imbas dari Limbangan Garut, maksud saya Limbangan Tasikmalaya yang
Merupakan ada pasar tumpah di sana setiap aktivitas warga yang hampir bisa dikatakan setiap hari dari pagi ataupun sore.
Banyak sekali masyarakat yang beraktivitas sehingga memang memberikan dampak kepada kendaraan yang melintas hingga ke simpang Lingkar Nagreg.
Nah, terkait dengan kepadatan sendiri, kalau kita lihat memang rata-rata hampir bisa dikatakan ramai lancar.
Kalau tadi juga sempat dilakukan buka tutup karena memang rekayasa titik Jalan Cagak ini sering dilakukan hampir bisa dikatakan setiap harinya 3 hingga 5 kali buka tutup.
Rekayasa yang dilakukan secara
Situasional bila terjadi penumpukan kendaraan di jalur menuju Tasikmalaya.
Kendaraan nantinya diarahkan menuju ke Kadung Ora untuk memutar di Garut. Nantinya sebelum ke Garut mereka akan berputar terlebih dahulu di Jalan Pasopati.
Dan nantinya berputar di Lewigong untuk bisa nembus ke Tasikmalaya.
Memang kalau dilihat ada sedikit perputaran lebih jauh sedikit bagi masyarakat yang ingin menuju ke Tasikmalaya.
Namun pemudik setidaknya tidak mengikuti kepadatan ataupun.
Kepadatan yang diciptakan ataupun disebabkan yang terjadi di Limbangan Garut ini kalau memutar melalui Kadungora Garut ini.
Nah, rekayasa-rekayasa ini kalau kita lihat memang bisa dikatakan cukup efektif.
Hampir terjadi, kalaupun ada kepadatan rata-rata hanya berlaku hanya sekitar 30 menit hingga 1 jam saja.
Puspa. Sehingga memang kepadatan tadi yang kalau saya sempat melihat beberapa jam yang lalu tidak begitu lama.
Karena memang pengarahan ataupun pengalihan arus yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Ini relatif cukup efektif kalau kita lihat, sehingga memang banyak juga pemudik yang bersedia untuk sedikit berputar ke Jalan Pasopati.
Untuk nantinya bisa menuju ke Tasikmalaya.
Nah, terkait dengan jumlah sendiri, kalau kita lihat dari Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung.
Meskipun kedemikian, rata.
Rata memang setidaknya mereka memulai perjalanan dari tanggal 29, 30, dan 31.
Rata rata bergerak di sekitar angka 45.000 hingga 50.000 kendaraan.
Nah, ada peningkatan-peningkatan yang kalau tadinya diprediksi ada di tanggal 31 Mei yang lalu.
Ternyata terjadi kepadatan pada tanggal 1 Juni yang lalu, Puspa.
Juni dan tanggal 2 Juni kemarin kendaraan bisa mencapai 80.000 hingga 90.000 kendaraan.
Ternyata ada prediksi yang meleset ketika diprediksi ada puncak arus mudik di 3.
Dan ternyata ada di 1 dan 2 Juni kemarin.
Di mana kendaraan rata-rata melintas di jalur Nagreg ini di 80.000 hingga 90.000.
Nah, namun kalau kita lihat memang prediksi ini dari total semuanya ada penurunan.
Kalau di analisis yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan Jawa Barat ini melihat bahwa ternyata euforia dari tol Trans Jawa di jalur utara ini memang sedikit banyak memberikan dampak kepada jalur selatan.
karena kalau kita lihat keluaran kendaraan roda empat dari cilunyi bisa dikatakan

Sementara kendaraan yang meningkat ataupun yang banyak melintas di jalur Nagreg ini rata-rata didominasi oleh kendaraan roda 2.
Memang kalau kita lihat angkanya tidak terlalu jauh dibandingkan dengan tahun lalu.
Namun memang didominasi oleh kendaraan roda dua yang memang banyak sekali.
Kendaraan roda 4 yang hanya melintas banyak dari tidak hanya dari kendaraan pribadi.
Tetapi juga kendaraan-kendaraan yang umum ataupun transportasi umum yang membawa masyarakat pemudik dari Jakarta.
Bandung, dan juga Bogor untuk menuju ke kampung halaman mereka.
Namun yang perlu diperhatikan juga Puspa, selain itu.
Jalur Nagreg ini memang uniknya adalah karena memang bukan jalan tol.
Tentunya kondisinya bisa dikatakan cukup berbahaya bila tidak berhati-hati.
Nah, inilah bagi pemudik untuk lebih waspada di titik-titik curam ataupun juga yang menikung yang cukup tajam.
Ada di titik Jalan Cagak, kemudian di Simpang Lingkar Nagrek ini sendiri yang memang kalau kita lihat sedikit harus memelankan ataupun
Menurunkan kecepatan agar tetap waspada dan jarak antara kendaraan.
Karena kalau tadi perjalanan saya dari Cileunyi menuju ke Nagreg ini memang terlihat cukup padat dan rata-rata kendaraan pun juga bisa dikatakan rapat satu sama lain.
Sehingga akhirnya memang memberikan cukup berhati-hati karena jalanan di sini kondisinya bisa dikatakan cukup berbahaya.
Karena memang kontur dari jalur selatan ini cukup berbeda, tidak rata dan seperti itu.
Nah, inilah yang memang harus diperhatikan selain agar tetap menjaga keselamatan bagi para pemudik.
Untuk tetap bisa.
Menjalankan ataupun selamat selama perjalanan menuju ke kampung halaman mereka masing-masing.
Oke, jangan lupa juga keselamatan bagi Roni Satria dan teman-teman.
Terima kasih banyak sudah melaporkan dari Nagrek, Jawa Barat.
Ya, demikian CNN Indonesia Go Mudik Update kali ini.
Ikuti terus perkembangan arus mudik setiap jamnya hanya di CNN Indonesia.
Anda juga bisa memperbarui info mudik dalam aplikasi GoMudik CNN Indonesia.
Yang bisa Anda unduh di Google Play Store di ponsel Anda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.